Kita mau kembalikan Abraham Samad ke bumi lagi.
Kan tadi pengen jadi calon presiden.
Tapi modal politiknya kayaknya kita belum lihat.
Anggota partai bukan.
Duit katanya juga nggak punya Bang Abraham ya kan?
Duit ada tapi nggak sebanyak orang-orang politik.
Saya kira kalau modelnya konsep yang tegas.
Partai akan mengalir ke situ.
Nah, modal untuk meminang.
Untuk memikat partai partai politik apa?
Saya justru bertanya begini.
Banyak calon sekarang yang bermunculan.
Saya justru ingin bertanya.
Apa sih kontribusi yang mereka pernah lakukan?
Enggak ada, Pak.
Kita luar biasa memberikan kontribusi.
Ada mereka kontribusinya.
Janji masuk surga.
Teman-teman di KPK itu luar biasa kontribusinya.
Terhadap perbaikan bangsa ini.
Apakah itu bukan kontribusi?
Justru saya kembali bertanya.
Calon-calon yang ada ini.
Apa kontribusi mereka?
Dan yang saya lihat ini kan lebih parah lagi.
Seolah-olah kepemimpinan itu mau diwariskan.
Nggak benar ini.
Justru akan berhadapan antitesinya apa coba?
Ketika partai partai politik orang itu.
Kena korupsi semua.
Sekarang ada muncul yang orang anti korupsi.
Partai ini jangan jangan takut kan mencalonkan Anda.
Bagaimana anu bercalon kan kami akan kenal.
Lebih nggak usah mencalonkan.
Dipelihara anak macan.
Gimana Anda membangun komunikasi dengan orang-orang.
Yang sebenarnya takut sama Anda gitu kalau katakan.
Iya kan logikanya begitu.
Dia anti korupsi.
Nanti jangan-jangan saya kena kan.
Saya misalkan partai marbot.
Jangan-jangan kan gue ditangkap sama Abraham Samad.
Ini politik Indonesia seperti itu.
Partai politik masih akan menjadi.
Saya ingin merubah sebuah sistem yang selama ini.
Menurut saya yakini sistem yang salah.
Sistem yang keliru.
Oleh karena itu saya harus mencobanya.
Kalaupun ternyata saya tidak berhasil.
Nggak ada masalah bagi saya untuk tidak lanjut.
Tapi saya ingin mengajak melakukan perubahan yang mendasar.
Salah satunya seperti tadi saya katakan.
Saya ingin mengajak teman teman partai politik.
Untuk merubah sistem politik kita.
Menjadi sistem politik yang beradab dan berbudaya.
Ini kan selama ini nggak begitu sistemnya.
Ini yang juga banyak jadi pertanyaan publik.
Ketika Anda mendeklarasikan diri.
Dengan semangat Anda.
Mungkin ambisi Anda yang terlihat untuk menjadi.
Untuk berlaga di pilpres kali ini.
Mengingatkan saya, Pak Wimar dan Kang Asep.
Dengan peristiwa beberapa tahun yang lalu.
Yang katanya Anda ketika masih menjadi ketua KPK itu.
Bermanuver secara politik untuk dipinang.
Menjadi calon wakil presiden dari Jokowi.
Saya mau kutip sedikit ya Pak Abraham ini.
Dari artikel beberapa tahun yang lalu.
Hasto Kristianto mengungkap pertemuan.
Antara PDI Perjuangan.
Dan ketua KPK ketika itu.
Abraham Samad pada Februari Mei 2014.
Atau menjelang pemilu.
Seperti dikutip cnnindonesia.com.
Terjadi pembicaraan antara PDI Perjuangan.
Dan Samad mengenai posisi strategis wakil presiden.
Pertemuan itu menurut Hasto.
Dilaporkan kepada Jokowi selaku calon presiden.
Mengenai pertemuan antara Jokowi dan Samad.
Di Yogyakarta disusun skenario.
Agar Samad bisa bertemu dengan Jokowi.
Disepakati pertemuan akan dibuat terkesan tidak sengaja.
Dan dipilihlah bandara sebagai lokasi pertemuan keduanya.
Namun pada akhirnya.
Yang terpilih menjadi cawapres.
Jokowi adalah JK bukan Samad.
Hasto pun mengaku ditugaskan Jokowi.
Untuk memberitahukan hal itu kepada Samad.
Saya bacakan sedikit kutipannya Hasto.
Bagi saya yang menerima tugas dari Jokowi itu.
Suasananya tentu tidak enak menyampaikan kabar buruk.
Pada beliau, yaitu Abraham Samad.
Ketika saya sampaikan, beliau mengatakan.
Ya, saya tahu itu karena saya telah menyadap pembicaraan.
Dan yang menyebabkan saya gagal adalah saudara BG.
Atau Budi Gunawan.
Itu kata Hasto seakan menirukan ucapan Samad.
Saya mau boleh klarifikasi ya kepada Pak Abraham.
Saya ingin tahu juga.
karena tuduhannya yang enggak enggak kan
Waktu itu kan. Gimana?
Pastilah tidak benar saya bilang.
Itu cerita yang dibuat-buat.
Karena saya waktu di Jogja itu kan.
Lagi memberikan ceramah di UGM.
Dan habis itu saya ke bandara.
Dan pada saat itu juga ada Pak Jokowi.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Apalagi yang dibilang menyadap.
Kita kalau menyadap di KPK itu.
Prosedur betul, nggak boleh sembarang.
Bagaimana sistemnya kolektif kolegial.
Katakanlah kalau tadi mau dikatakan.
Saya punya keinginan melakukan penyadapan.
Secara personal itu kan.
Pasti sudah ditantang sama.
Tapi barangkali ya.
Kalau saya percaya.
Dan memang saya percaya keterangan Pak Samad.
Kalau yang menyebarkan berita itu adalah.
Hasto yang adalah orang PDIP.
Berarti PDIP itu tidak senang pada Anda.
Sekarang juga nggak senang dong.
Dia partai terbesar.
Hadangan partai terbesar itu.
Silahkan dijawab.
Ya, seperti tadi saya katakan.
Saya ingin mencoba merubah sebuah.
Sistem rekrutmen kepemimpinan di negeri ini.
Dalam konteks ini kita bisa lihat.
Misalnya sistem yang terjadi di pilkada.
Itu semua syarat dengan perilaku perilaku korupsi.
Inilah sebenarnya yang saya ingin.
Coba untuk melakukan perubahan mendasar.
Seperti tadi Bang Wimar katakan.
Kalau misalnya ternyata.
Belum mau melakukan perubahan.
Bagi saya tidak ada masalah.
Tidak harus putus asa dan.
Tapi sekali lagi diklarifikasi.
Anda melakukan manuver politik ketika.
Menjadi ketua KPK.
Untuk menjadi cawapres itu.
Tidak benar itu, Bang Abraham?
Sama sekali tidak benar.
Jadi yang benar begini.
Semua Anda boleh lihat ya.
Berita-berita pada saat itu.
Semua calon presiden pada saat itu.
Ingin memasangkan dengan saya.
Prabowo pun demikian.
Memasang spanduk-spanduk di jalan.
Anda bisa lihatlah.
Tapi Anda nggak pernah dihubungi?
Atau ada pembicaraan politik?
Nggak pernah melakukan itu.
Kalau saya melakukan itu.
Maka saya sudah diperiksa di Dewan Etik.
Dan tidak diperiksa waktu itu?
Karena kan tidak pernah ada gitu.
Yang ada saya dikriminalisasi kan.
Itu kan beda.
Karena kriminalisasi itu wilayahnya bukan di KPK.
Di kepolisian sana.
Oke, itu masa lalu.
Saya ingin tanya sekarang.
Saya tuh mencari dari seorang presiden tuh.
Orang yang bagi saya memenuhi dua syarat aja.
Bagaimana pendapatnya mengenai korupsi?
Apa dia anti korupsi?
Anda nggak usah banyak memperjelas dalam hal itu.
Tapi juga bagaimana.
Pendapatnya mengenai intoleransi.
Apakah menurut Anda
Indonesia ini dilanda.
Atau yang dibilang nomor cantik.
Apakah ada agak concern terhadap
Dominasi dari pikiran-pikiran yang eksklusif dari kalangan tertentu.
Ya, semua yang disampaikan Bang Wimar ini adalah
Pekerjaan yang harus dilakukan oleh presiden yang akan terpilih menurut saya.
Even bukan saya ya.
Tapi apa yang disampaikan ini menjadi kewajiban menurut saya.
Karena ini adalah hal-hal yang sebenarnya memperburuk situasi sekarang ini.
Kenapa saya katakan demikian?
Yang paling parah kita ini kan tentang nasionalisme kita.
Menurut saya, nasionalisme dalam konteks kekinian itu ada tiga indikatornya.
Pertama, identity, identitas bangsa kita.
Kemudian yang kedua, anti corruption.
Dan yang ketiga, kesejahteraan.
Itu menurut saya.
Ini adalah tiga indikator ketika kita bicara nasionalisme.
Identity seperti tadi yang dikatakan Bang Bima.
Kita ini lupa tentang identitas berbangsa kita.
Sehingga ada sekat-sekat yang tadi dikatakan. Betul.
Kalau kita tahu paham betul tentang identitas kita berbangsa dan bernegara.
Maka tidak ada sekat-sekat begitu, tidak ada intoleran.
Tapi karena kita tidak tahu identitas kita sebagai bangsa itu hilang.
Tapi justru gini, sekarang Indonesia ini ya.
Kalau kita misalkan anti korupsi, anti intoleransi.
Nggak akan laku.
Karena masalahnya apa?
Sekarang yang didekati justru kelompok-kelompok tadi yang intoleran.
Suaranya besar, pengaruhnya besar.
Tadi yang kurang hiburan, dibikin nomor cantik.
Atau kalau anti korupsi, loh sekarang pemegang pemegang pemodal ini.
Justru menguasai jagat raya korupsi.
Nah, gimana mau narik orang-orang anti korupsi, anti intoleransi?
Kekuatan ada di situ.
Oke, terakhir Bang Abraham.
Kemudian kita tidak bisa menyatakan bahwa negara kita ini.
Betul-betul menjunjung nasionalisme kalau masih ada perilaku perilaku korupsi.
Kenapa? Ketika ada perilaku korupsi berarti di situ ada ketidakadilan.
Ada orang yang kaya dari hasil korupsi, tapi ada orang yang miskin dari hasil korupsi.
Berarti kan tidak terjadi yang namanya keadilan sosial.
Makanya saya sebut ada tiga indikator ketika kita ingin bicara tentang nasionalisme.
Pertama itu tadi identity.
Saya bertanya-tanya Bang Wimar, kenapa Malaysia ini
Sorry, saya bukan mengatakan Malaysia hebat.
Saya bertanya-tanya dulu waktu tahun 87 saya masuk kuliah di UNAS.
Hampir sebagian besar orang-orang dari luar negeri.
Yang kuliah di UNAS itu dari Malaysia.
Belum lagi perguruan tinggi ada di Jawa, pasti begitu banyak.
ITB banyak.
Tapi sekian 10-20 tahun belakangan sudah nggak ada.
Orang-orang Indonesia berbondong-bondong datang ke Malaysia.
Saya pikir ada apa ini sampai Malaysia begitu dalam rentang waktu yang tidak terlalu lama.
Dia bisa melampaui kita.
Akhirnya saya menemukan ketika saya pernah diundang oleh MICC.
Saya berdiskusi panjang.
Singkat saja, Bang Abraham.
Dan saya temukan kenapa Malaysia begitu kuat.
Dia begitu kuat mengenal tentang jati diri mereka.
Itu dia jati diri. Jati Siapa? siapa? Siapa kita sebenarnya?
Tidak mungkin timbul empati kalau kita tidak tahu tentang diri kita.